Sebenarnya aku sudah tidak sabar lagi ingin menikmati darah segar kalian.
Tapi sebelumnya, penduduk desa harus tahu lebih dahulu.
Siapa kalian sebenarnya?
Kakak semalam ngerasain ada sesuatu yang terjadi nggak sih, Kak?
Menjerat aku dan suamiku.
Kamu ngerasain juga, Dinta?
Ada yang mau berniat jahat sama kita.
Tapi siapa yang berani ngirim asap itu?
Aku pergi dulu ya.
Kamu ikut sarapan.
Biar suamiku gak curiga.
aku sudah tak jugak
saya suka aku
Hidup
Kalintang, Kalintang sendiri.
Tadi aku lihat dukun Bardan di situ, Kak.
Atau jangan-jangan di.
Dinta, kamu gak boleh sembarangan memfitnah orang.
Udah, mendingan sekarang kita bantu orang-orang ini.
Aku akan membuktikan.
Adalah siluman ular.
Segala macam ramuan yang sudah aku ketahui.
Penyakit apa sih ini?
Kamu nggak minta
Ke Paman Griwo atau.
Paman, aku ke sini untuk minta bantuan Paman.
Bantuan apa, Krishna?
Kak, kita harus melakukan sesuatu, Kak.
Tapi gimana caranya?
Aku akan memeriksa salah satu dari pasien ini, Kak.
Kamu nemuin sesuatu?
Kak, ternyata bener dugaan aku.
Dukun Bardan itu yang telah menyebarkan.
Dukun Bardan kurang ajar.
Kenapa sih dia
Nggak bisa berhenti berbuat jahat.
Yang gak berdosa ini.
Kak, itu dukun Bardan, Kak.
Mereka sudah termakan.
Siluman tolol seperti kalian.
Tidak akan bisa menangkap aku.
Udah Kak, kita langsung serang aja.
Aku berhasil juga.
Dasar dukun kurang ajar.
Kalian sekarang berada dalam cengkeramanku.
Gak mungkin. Gak mungkin kulepaskan kalian.
Itu mereka, Paman.
Belum pernah aku melihat penyakit seperti ini sebelumnya.
Aku dan istriku sudah berusaha mengobati mereka, Paman.
Ya, ke mana ya istriku?
Mbak Lintang dan Nendinta.
Tadi pergi, Mas.
Sebenarnya aku sudah tidak sabar lagi.
Ingin menikmati darah segar kalian.
Tapi sebelumnya, penduduk desa harus tahu lebih dahulu.
Siapa kalian sebenarnya?
Obatnya dengan majelis Pak.
Aduh, gatel nih.
Kayaknya dia nggak mampu deh.
Pak, tunggu, Pak.
Aduh, gatel banget nih.
Aduh, seluruh tubuhku sakit semua nih.
Gara-gara obat yang diberikan Paman Krisna.
Lihat nih kulitku pada bengkak-bengkak dan bernanah.
Kan sudah kubilang, Krishna itu tidak bisa mengobati.
Salah kalian sendiri, nggak percaya sama aku.
Kamu lagi. Kamu ini lebih nggak bisa dipercaya.
Kalian belum percaya bahwa aku lebih sakti dari Krishna?
Huh, dia mulai ngomong besar lagi.
Baiklah, akan aku.
Buktikan bahwa aku betul-betul sakti.
Kalian pasti bisa langsung sembuh.
Jangan, iya jangan.
Jangan-jangan dia mau meracuni kita supaya kita mati semua.
Kalian sekarang sudah percaya padaku?
Selama ini kalian bodoh banget.
Mau diperdaya oleh ular-ular itu.
Ular? Ular apa lagi?
Aku sudah berulang-ulang kali memperingatkan kalian.
Tidak ada satupun di antara kalian.
Yang mau percaya sama aku.